Pilot Susi Air Philip Mark Martin menyebut kelompok bersenjata akan menembak dirinya.
Jika tidak ada negosiasi dalam 2 bulan ke depan.
Hal ini disampaikan dalam sebuah video yang dirilis oleh KKB pada Jumat.
Dalam video tersebut, Mertens yang memegang bendera bintang Kejora.
Dikelilingi oleh anggota kelompok bersenjata yang mengacungkan senapan.
Video ini merupakan penampakan terbaru Mertens setelah 3 bulan disandra pimpinan KKB.
Egianus Kogoya pada 7 Februari lalu.
Dalam video terpisah, Rumianus Wandikbo dari Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat.
Operasi Papua Merdeka meminta Selandia Baru, Australia, dan negara Barat.
Segera memulai perbincangan dengan Indonesia dan juga separatis.
Kementerian Luar Negeri sejauh ini belum memberikan komentar.
Terkait dengan ancaman penembakan Merten dan permintaan KKB tersebut.
Papuan military here have given 2 more months for the.
Countries outside of Indonesia to engage in dialogue with Indonesia and Papua.
For Papua independence.
If that does not happen within 2 months, then they say they will shoot me.